Minta ketua majelis untuk mempertimbangkan kehadiran Kapolda, tapi.
Sekarang kita alihkan untuk termohon dulu, nanti pihak terkait yang Bawaslu.
Terima kasih Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketiga Mas August Mellaz, yang keempat Mas Idham Holik, yang kelima.
Minta ketua majelis untuk mempertimbangkan kehadiran Kapolda. Tapi.
Sejauh ini yang paling penting kehadiran Menteri Keuangan ya, dan Menteri Sosial.
Untuk memberikan keterangannya di Mahkamah Konstitusi.
Kami punya banyak ahli yang akan kami ajukan.
Saya bisa bocorkan jumlahnya, ada 8 ahli.
Ada ahli tata negara, ada ahli psikologi politik, sosiologi politik, komunikasi politik.
Ada ekonom juga, ekonom pertanian yang tahu mengenai bansos.
Jadi saudara-saudara, ini begitu pentingnya kita.
Mencari semua informasi, keterangan, bahan yang selengkap mungkin.
Untuk bisa memahami betapa banyaknya pelanggaran kecurangan ya, yang terjadi pada masa pemilu ini.
Bukan pada saat pencoblosan tanggal 14 Februari, tapi jauh sebelum itu.
Itu yang kami sebut sebagai nepotisme yang melahirkan.
Nah, saudara-saudara, sekali lagi saya ingin mengatakan,
This is the moment of truth. This
Is the test of history.
Ya, the moment of truth untuk kita semua.
Untuk kalian, untuk anak-anak kalian, untuk cucu kalian, dan untuk Indonesia yang lebih baik.
Satu lagi berarti kalau itu kan dari unsur ahli ya Pak. Tapi kalau
Kalau dari unsur saksi, kira-kira dari elemen apa aja ya Pak?
Ya, saksi itu kan Anda tahu jelas apa definisinya.
Mereka yang menyaksikan, ya, melihat, mereka yang merasakan, mereka yang mendengar, mereka yang ada di situ.
Jadi mereka yang betul-betul ada di lapangan.